Sarang narkoba di Kampung Bahari Tanjung Priok, Jakarta, Kamis pagi digerebek polisi. Dua
Tujuh orang, 5 di antaranya perempuan ditahan karena diduga bandar dan pemakai narkoba.
Heri, warga Kampung Bahari Tanjung Priok, Jakarta Utara tak bisa berkutik saat polisi menggeledah rumahnya Kamis pagi.
Heri diduga kerap menyuplai narkotika dan obat terlarang atau narkoba ke sejumlah pengedar di Kampung Bahari.
Dugaan polisi ternyata terbukti.
Dari rumah Heri, tim Sat Narkoba Polres Metro Jakarta Utara menyita 7 paket sabu dan sejumlah bong atau alat hisap sabu.
Heri yang sudah lama dijadikan target operasi kemudian digelandang petugas.
Tapi rupanya Heri tak sendiri.
Di lapangan Kampung Bahari, polisi sudah mengumpulkan 27 tersangka pengedar dan pemakai narkoba, termasuk sepasang suami istri.
Yang kedapatan menyimpan 5 paket sabu.
Total, ada 22 laki-laki dan 5 wanita yang diamankan.
Seluruhnya dibekuk dalam operasi pemberantasan narkoba yang digelar dalam tempo 1 jam sejak Kamis subuh.
Penggerebekan serangan fajar yang dilakukan jam 6 pagi.
Ada, TO-TO kita hampir sebagian dapat. Ya.
Jadi yang kita TO-TO hampir sebagian dapat.
Mudah-mudahan dengan adanya operasi ini.
Kampung Bahari rawan kerawanan untuk peredaran narkoba bisa sedikit demi sedikit bisa hilang.
Turut pula disita 23 klip sabu, 2 bungkus besar ganja, dan 5 buah timbangan narkoba.
Petugas juga menyita senjata tajam, uang tunai, dan sejumlah bong atau alat hisap sabu.
Setelah menjalani tes urin, ke-27 tersangka dibawa ke Polres Metro Jakarta Utara untuk menjalani pemeriksaan.
Peredaran narkoba di Kampung Bahari, Tanjung Priok, Jakarta Utara memang sudah sampai di tingkat
Mengkhawatirkan, berulang kali penyuluhan hingga penggerbekan serupa dilakukan.
Namun narkoba masih terus menjerat kampung padat penduduk di pesisir utara ibu kota ini.
Sofian Firdaus, Jakarta.